Ini adalah cerita yang tersimpan abadi dari mulut ke mulut.
Cerita tentang kisah yang masih tabu diperbincangkan.
Tentang legenda berselimut misteri.
Ada yang mempercayainya, ada pula yang meragukannya.
Bahkan ada yang mencari kebenarannya ke berbagai tempat.
Inilah legenda urban mistis yang eksotis.
Ada yang menarik di Jalan Asia Afrika.
Sejak 2014, ruas jalan di pusat kota Bandung, Jawa Barat ini ramai dengan sosok-sosok menyerupai hantu.
Kebanyakan adalah hantu-hantu khas Indonesia seperti pocong dan kuntilanak.
Tokoh hantu ini diperankan oleh komunitas kostum unik atau Kosnik Asia Afrika.
Kita bentuk dengan nama Kostik itu karena kita membuat nama supaya hasilnya jadi unik-unik kan.
Jadi berbagai macam karakter ada di sini.
Dan salah satunya ada hantu-hantu dari Indonesia ya.
Macam-macam, ada kuntilanak, itu pocong, ataupun sundel bolong atau apa. Sangat komplit semua ada di sini.
Karena untuk karakter mistis tersebut.
Sangat mempunyai daya tarik tersendiri.
Khususnya untuk bagi-bagi orang yang menyukai suasana ataupun gaya-gaya mistis lah.
Agus adalah salah satu cosplayer yang memerankan tokoh hantu di komunitas ini.
Kali ini ia berperan sebagai nenek sihir.
Kang Agus sendiri dulu belajar make up dari mana, Kang?
Otodidak, kita lihat-lihat dari tutorial di YouTube ya.
Nggak ada, maksudnya nggak belajar make up.
Itu kita cuma belajar ngelihat dari YouTube udah kayak gitu aja.
Nah, biasanya peran apa saja yang pernah dimainkan sama Akang nih jadi cosplayer?
Pertama jadi kuntilanak.
Terus masuk musimnya The Conjuring 2 jadi Valak.
Cuman kalau sekarang udah nggak jadi pala karena udah gendut.
disulai kan dengan postur tubuh juga
Gitu ya kadang-kadang ya.
Hampir semua karakter hantu udah pernah dicobain sih.
Nah, ini untuk menjadi seorang nenek sihir seperti ini, apa yang harus dilakukan?
Make upnya harus seperti apa supaya terlihat natural dan memang benar-benar tampil seperti nenek sihir?
Kalau untuk kelihatan kayak tua ya, kita bikin kayak kerutan di sini ya.
Seperti ini ya.
Jadi kayak kerutan kayak gini, terus di sini.
Jadi biar si tulang pipi ini kayak
Agak turun gitu.
Nah, karena saya mah agak gendut ya.
Bukan agak gendut sih, gendut.
Hanya harus di shading kayak gini.
Jadi biar kayak kelihatan lebih kurus gitu.
Komunitas cosplayer yang tergabung dalam komunitas Cosnic Asia Afrika.
Komunitas Komjurik adalah salah satunya.
Komunitas yang pernah menjadi cosplayer di Kota Tua Jakarta ini memiliki lebih dari 30 kostum hantu.
Meski beraksi di siang hari, mereka wajib menjiwai peran masing-masing.
tidak ada yang bisa dikawal
Triknya mungkin yang paling pasti itu penjiwaan ya.
Penjiwaan. Terus kita sering nonton film horor juga.
Gestur-gestur pergerakannya kita ikutin kayak kuntilanak yang.
Ah, yang gitu. Jadi ngikutin ke sana aja alurnya.
Tapi tetap sih baliknya tuh ke penjiwaan juga sih.
Merasa bahwa kita nih udah mati. Kalau jadi zombie ya kita mayat hidup gitu.
Gitu aja sih Kang paling.
Lagian dengan tanpa gestur pun biasanya orang lihat face kita juga udah takut duluan.
Hadir sebagai ikon wisata baru di Kota Bandung.
Cosplayer berkostum hantu ini menjadi daya tarik setiap pengunjung yang melintas di ruas jalan Asia Afrika.
Selain menguji adrenalin, melihat penampilan yang menyeramkan,
Berfoto bersama para cosplayer adalah tujuan mereka.
Kalau menurut aku sih unik ya.
Soalnya kan tempat ini sekarang udah jadi tempat wisata gitu.
Jadi di Bandung itu nggak cuman melulu kuliner, ke mall gitu.
Kadang anak juga dibawa ke mall udah bosen gitu.
Ini kan banyak macem-macem ada, sebenarnya ada macam-macam.
Ada Transformer apa hantu. Ya, hantu ini menarik sih gitu.
Posenya gitu ya, kita bisa berekspresi gitu.
Jadi bisa ekspresi takut gimana.
Kalau misalnya sama boneka-boneka biasa kan, ya biasa senyum-senyum gitu.
Setiap karakter tokoh hantu bisa diperankan oleh dua orang.
Mereka memerankannya secara bergantian dalam sehari.
Tak ada patokan biaya jasa berfoto dengan para cosplayer ini.
Sekali foto, rata-rata wisatawan memberikan uang 2.000 hingga 10.000 rupiah.
Sehari kamu dapat berapa sih, Sofian, kalau jadi cosplayer kayak gini?
Kalau Sabtu Minggu ya
Itu bersih atau masih dibagi?
Masih dibagi sama bos.
Masih dibagi. Jadi bersihnya ke kantong Sofyan sendiri?
Itu kalau akhir pekan, Sabtu Minggu lagi rame.
Paling sepi pernah dapat berapa?
Make up seperti ini berjam-jam. Iya.
Dari sore sampai malam.
Setiap cosplayer berkostum hantu ini wajib memiliki kreativitas dalam memainkan perannya.
Semakin mirip dengan sosok hantu yang diperankan, maka semakin menarik perhatian pengunjung.
Selain dari film-film horor, mereka juga terinspirasi dari legenda urban yang populer di kalangan masyarakat.
kocok bahaya di hernia

Setiap daerah memiliki cerita sendiri.
Termasuk kisah misteri yang populer di kalangan masyarakat.
Atau kerap disebut legenda urban.
Legenda urban berkembang menjadi mitos yang kisahnya tersebar dari mulut ke mulut.
Bahkan sering kali dibesar-besarkan sehingga menjadi sensasional.
Benar atau tidaknya sulit untuk dibuktikan.
Saya mencoba menggabungkan benang merah antara fakta sejarah.
Dengan legenda urban yang berkembang.
Tian adalah salah seorang cosplayer anggota komunitas Kosnik Asia Afrika.
Bersama teman-temannya penggemar legenda urban,
Mereka kerap mengunjungi berbagai lokasi yang dianggap angker di kota ini.
Sebuah bangunan sekolah di Jalan Belitung ini menjadi tujuan pertama.
Gedung ini berdiri pada 19.
Yang dirancang oleh arsitek C.P. Schumacher.
Bangunan ini sejak dulu difungsikan untuk sekolah dan mulai menerima murid pada 19.
Namanya Hoog Burger School atau HBS di Belitung Straat alias Jalan Belitung, Bandung.
Pada 1942, gedung ini sempat digunakan untuk markas tentara Jepang.
Tapi hanya berlangsung 3 tahun.
Tahun 1945 hingga kini, gedung ini kembali berfungsi sebagai sekolah.
Gedung seluas 8.220 meter persegi ini hingga sekarang masih dibiarkan seperti aslinya.
Tidak ada penambahan ruang.
Dari berbagai literatur, tidak ditemukan peristiwa ganjil yang menimpa gedung ini.
Legenda urban yang paling dikenal di gedung sekolah ini adalah beredarnya perempuan Belanda bernama Nancy.
Yang menghantui lantai paling atas sekolah ini.
Cerita bak gayung bersambut.
Tiga jendela di lantai atas sekolah.
Ini tak pernah bisa ditutup.
Jendela yang selalu terbuka.
yang selalu terbuka
Itu jujur, ketika saya lewat sini ataupun kapan pun itu selalu terbuka.
Ada mitos lain ketika kita mengelilingi bangunan sekolah ini begitu katanya bisa melihat sesuatu?
Saya sempat ngobrol juga sih sama orang-orang sekitar juga ya dulu, tapi sebelum saya tertarik dengan urban legend kayak gini.
Saya nanya, ketika kita mengelilingi ini sebanyak 3 kali dan sebut.

Jendela yang terbuka itu.
Ya, walaupun itu berbentuk bayangan ataupun berbentuk pure langsung.
Mau berbentuk silhouette atau apa, pasti ada katanya gitu.
Tapi dulu sempet jujur pernah nyoba gitu kan, dan untuk pertama kali nyoba itu nggak lihat.
Akhirnya penasaran nih sama temen, nyoba lagi gitu.
Sempat, jujur sempat lihat, cuman berbentuknya silhouette.
Tapi gue yakin tuh dia.
Saya yakin itu dia gitu.
Selain Jalan Belitung, sejumlah ruas jalan di Kota Bandung juga terkenal dengan legenda urbannya.
Jalan Tongkeng misalnya.
Mitos hantu prajurit berkuda tanpa kepala populer di kota ini.
Dalam pencarian saya di berbagai literatur sejarah, tidak ada hal ganjil terjadi di Jalan Tongkeng.
Kecuali nama jalan ini sebelum Desember 1949 adalah Van Oldenbarnevelt.
Diambil dari negarawan Belanda yang berperan penting dalam perjuangan Belanda meraih kemerdekaan dari Spanyol.
Johan van Oldenbarnevelt pada 1916, tepat di usia 71 tahun, mendapat hukuman mati dengan dipancung.
Karena dianggap melawan pemerintah federal yang sedang berkuasa saat itu.
Peristiwa pemancungan dan pemakamannya berlangsung di Binnenhof, Den Haag.
Yang sama sekali tidak terkait dengan Jalan Tongkeng, Bandung.
Jam 2 gitu. Kalau kita cuma lewat sih biasanya nggak ada apa-apa. Karena buat manggil si saya nggak tahu sih nama Belandanya siapa gitu. Itu perlu dengan peluit gitu. Jadi menurut mitos yang berkembang di sekitar sini tuh.
Kalau kita niupin peluit sekitar jam 11 sampai jam 2 itu biasanya suka malam.
Jadi nanti ada yang apa? Dia prajurit, seorang prajurit bawa kuda.
Tapi ketika udah deket, ini dari beberapa juga cerita dari teman-teman juga.
Jadi dia nggak ada kepalanya.
Justru dia ketika ditiupin peluit itu dia nyamperin mau mungutin kepalanya yang ada di jalan.
Kepalanya dulu dipenggal.
Dipenggal sama pejuang kita.
Ada pula Taman Maluku yang terkenal angker.
Patung Pastor H.C. Verbraak hasil rancangan seniman Heye Werub di sudut taman ini.
Kerap disambangi para penggemar legenda urban seperti Pian.
Karena mitosnya yang dapat bergerak.
Kita tuh sama komunitas emang.
Jadiin tempat-tempat angker tuh jadi kayak ajang pembuktian kan.
Kita coba nih, bener nggak gitu.
Itu sekitar jam 1.30 lah.
Saya duduknya persis seperti ini.
Ada ke arah patung gitu.
Teman-teman pada duduk sini gitu.
Terus pas tanpa sengaja ekor mata nih agak ngelirik.
Terus dia agak sedikit zet gitu.
Loh, men gerak men gitu kan, bilang ke teman-teman gitu.
Sampai akhirnya teman-teman pada nggak percaya, diliatin aja terus.
Tapi emang nggak gerak lagi, geraknya cuma sekali sebenarnya.
Lebih condong ke
Sugesti sih ya.
Adalah pastor asal Rotterdam, Belanda.
yang lahir pada dua puluh empat maret seribu delapan ratus tiga puluh lima
Ia menjadi seorang misionaris.
Dan pertama kali menjejakkan kakinya di Padang pada 18.
Menurut catatan Van Hoek,
Seorang pengajar di Canisius College Nijmegen.
verbrugge meninggal pada satu juni seribu sembilan ratus delapan belas
Dan dimakamkan di Magelang.
Untuk mengenang pengabdiannya bagi kemanusiaan.
Lembaga The Dutch East Indian Army mengumpulkan dana.
Dan mendirikan patung ini di taman yang pernah berjuluk.
Paradisi in Sol Paradisus Terrestris.
Atau tanah surga di bawah cahaya matahari.
Mitos patung bisa bergerak pada malam hari.
Sepertinya hanya imajinasi horor di malam hari.
Tidak ada yang tahu karena Verbraak sendiri.
Tidak pernah menginjakan kakinya di kota Bandung.
Yang namanya Eyang Angga Dilada.
Maka masyarakat di sini.
Atau pengunjung itu tidak disarankan menyebut.
Kata-kata lada dengan sompral.
Kalau dengan biasa saja tidak apa-apa.
Tapi dengan sompral itu tidak bisa.
Karena itu penggalan dari nama eyang itu.
Biasanya itu suka jadi trans atau kesurupan gitu ya.
Nah, itu sering kali di goa Belanda itu tidak boleh sebut kata itu.
Legenda urban selalu menarik untuk diceritakan.
Kisah misteri dalam legenda urban kerap menjadi daya tarik sebuah tempat banyak dikunjungi.
Salah satunya kawasan Taman Hutan Raya atau Tahura Insinyur Haji Juanda, Dago Pakar, Bandung ini.
Di objek wisata ini terdapat gua bersejarah.
Gua Belanda ini dibuat pada tahun 1912 oleh kolonial Belanda.
Awal mulanya, gua ini merupakan terowongan yang digunakan untuk menyadap aliran air Sungai Cikapundung yang digunakan PLTA Bengkok.
Selain Gua Belanda, di lokasi yang sama ada pula Gua Jepang yang dibangun pada 19.
Jika pada Gua Belanda terdapat 15 lorong berinstalasi listrik, di Gua Jepang ada 18 bunker tanpa instalasi listrik sama sekali.
Hasil dari.
Pembangunan beberapa di antaranya bahkan belum selesai.
Ada beberapa bunker yang buntu.
Mitos-mitos misteri lahir dari pemanfaatan Gua Belanda yang pada masa kemerdekaan digunakan pejuang Indonesia sebagai gudang mesiu.
Sementara di salah satu bunker, Gua Jepang pernah digunakan sebagai ruang eksekusi tembak mati.
Di sini ada yang namanya Eyang Angga Dilada.
Maka masyarakat di sini atau pengunjung itu tidak disarankan menyebut kata-kata lada dengan sopan.
Kalau dengan biasa saja.

Karena itu penggalan dari nama eyang itu.
Biasanya itu suka jadi trans atau kesurupan gitu ya.
Nah, itu sering kali di goa Belanda itu tidak boleh sebut kata itu.
Yang kedua, di belakang kita ini ada kepercayaan, ada namanya terowongan waktu.
Nah, itu beberapa hal itu suka menghilang di situ.
Kita juga pernah kejadian hilang seorang anak, tapi kita temukan beberapa waktu kemudian.
Nah, terus ada juga di sini apa namanya?

Orang suka bertanya itu di belakang itu, dekat gua itu, dekat terowongan itu, ada seorang laki-laki bertanya.
Misalnya menjelang maghrib ini jam berapa gitu ya.
Kalau kita lihat itu kepalanya tidak ada di tenteng gitu ya.
Itu beberapa sudah membuktikan.
Saya pun juga pernah membuktikan seperti itu.
Nah, terus satu lagi itu yang di dongeng, waktu kita mengadakan dongeng hutan, itu udah 5 kali.
Itu 5 kali berturut-turut itu selalu ada.
Ada seorang ibu mencari anaknya yang hilang.
Kita baru sadar setelah 5 kali.
Meski terkenal dengan mitosnya.
Gua yang menyeramkan bagi sebagian kalangan ini tetap ramai dikunjungi wisatawan.
ya kita jangan mandang angkarnya sih
Ya kita.
Jangan mandang angkernya sih, mandang ke lebih sejarahnya, histori tempat ini gitu aja sih.
Jangan memandang yang kayak gitu ya, jangan.
Intinya jangan pikiran negatif dulu aja.
Tapi kan kita positifnya aja ke sini gitu.
Mau belajar sejarah, mengetahui sejarah-sejarah yang dulunya pernah ada di sini gitu aja.
Sebenarnya percaya gak percaya sih.
Bagi sebagian orang, legenda urban menarik untuk dipelajari.
Sekelompok pemuda yang tergabung dalam Ghost Photography Community atau GPC ini adalah salah satunya.
Komunitas ini eksis untuk membuktikan bahwa makhluk tak kasat mata bisa diabadikan secara visual dalam bentuk foto maupun video.
Ini kenapa nih ada komunitas seperti ini?
Ya, jadi sebetulnya GPC atau Ghost Photography Community ini lahir berkat dari hasil riset saya, eksperimen saya.
Dari sebuah.
Seni fotografi itu ternyata nggak hanya bisa menangkap visual yang nyata saja.
Jadi ternyata itu visual yang nggak kelihatan oleh mata manusia itu bisa tercapture oleh lensa kamera.
Dan itu saya selama 1 tahun melakukan eksperimen itu dan ketemulah formulanya sekarang.
Komunitas GPC mulai mencoba mengambil gambar hantu di gua Jepang.
Menurut mereka, gambar hantu dapat diabadikan menggunakan teknologi digital pada kamera.
Yang pasti faktor yang sangat berpengaruh adalah teknologi digital.
Baik itu melalui kamera ponsel ataupun kamera DSLR.
apapun itu yang pentingnya
Apa pun itu yang penting digital lah.
Camdik bisa, kamera digital pocket.
Tapi Kemdik itu banyak sekali noise.
Karena noise itu diakibatkan dari flash yang berdekatan sama lensa.
Yang akibatnya itu yang kita dapetin cuman orbs.
Bulatan-bulatan yang kata orang itu wujud pertama penampakan katanya.
Padahal itu bukan, itu hanya debu yang melintasi lensa.
Kemudian terrefleksi oleh flash, maka lensa membacanya bulatan putih.
Teknologi digital yang diperlukan dari ponsel ataupun DSLR.
Yang udah kita coba selama beberapa tahun ini.
Terbukti berhasil karena frame per second yang ada dalam settingan itu bisa.
Mereka meyakini semua bentuk visual hantu yang tampak pada foto adalah jenis jin.
Komunitas ini percaya hantu sebagai konvergensi energi negatif.
Yang saling terhubung dengan membentuk suatu objek berupa gelombang elektromagnetik spektrum.
Wujud visual hantu sangat bergantung pada pola pikir yang disalurkan oleh otak manusia.
Oleh energi sebagai dampak dari rasa takut.
Bila saat memotret, si pemotret memiliki ketakutan terhadap sosok tertentu.
Maka sosok itulah yang akan terekam dalam gambar.
Jadi tadi saya sudah coba foto pakai handphone saya.
Saya sudah capture satu titik, ada 3 frame dengan posisi yang sama.
Tidak bergerak sama sekali. Saya melihat ada perbedaan.
Kalau ini kan masih.

Ini mulai ada kayak berbayang putih, entah itu apa.
Mungkin itu lampu atau apa.
nah ini apa nih
Wajah, saya lihat wajah.
Ngeliatnya seperti wajah, wajah perempuan.
Wajah perempuan besar. Yang terlihat jelas adalah dua matanya melotot, ada hidung di sini.
Jadi sebenarnya yang terekam di kamera begitu foto, sebenarnya faktor yang membuat gambar ini semakin jelas.
Ini kan masih sepertinya masih samar-samar begitu. Ini yang membuat ini tidak fokus itu apa sebenarnya?
Karena memang sugesti kita yang kurang, fokus kita yang kurang, atau energi kita tidak bisa terkonek, terhubung dengan yang kita tuju.
Jadi tidak terpairing dengan makhluk astral yang ada di sini.
Jika di energinya ditaikkan lagi berapa step, berapa tingkat gitu, mungkin bisa lebih fokus, lebih jelas lagi, Kang.
Jadi semakin kuat hubungan.
Energi kita dengan objek kita itu bentuknya akan semakin jelas.
Semakin jelas. Sebaiknya tadi Akang kayaknya maunya ngeliatnya ke sana terus, ada apa di sebelah sana gitu. Itu lebih kuat itu.
Menurut para peneliti yang tergabung dalam misi Ghost Behind the Bars,
Yang diselenggarakan sebuah stasiun televisi asal Amerika.
Mata manusia hanya dapat melihat pada gelombang atau spektrum dari warna merah sampai ungu.
Di bawah warna merah atau infrared dan di atas ungu atau ultraviolet.
Mata manusia tak dapat melihat objek lagi.
Karena itulah lensa kamera bisa menjadi media untuk memvisualkan hantu.
Sejalan dengan pengalaman komunitas ini,
Fenomena penampakan hantu dapat tertangkap oleh lensa kamera.
Apabila frekuensi gelombang spektrum cahayanya berada di bawah inframerah.
Biasanya mereka berburu foto di lokasi-lokasi yang terkenal.
Dengan legenda urban yang dimilikinya.
Tanpa sugesti sebetulnya kemungkinan sangat kecil sekali, Kang. Sangat kecil, kecil sekali.
Kenapa sangat kecil?
Karena faktor sugesti itu adalah permainan brainwave.
Untuk memanipulasi energi yang ada di sekeliling lokasi hunting.
Legenda urban tak sekadar meninggalkan.
Kisah horor semata.
Ada yang menjadikannya sumber inspirasi untuk berkarya.
Ada pula yang berhasil membuat suatu tempat menjadi objek wisata yang ramai dikunjungi.
Bahkan bagi sebagian orang,
Hantu menjadi objek yang eksotis untuk diabadikan dalam sebuah foto.
Legenda urban tak mudah dibuktikan.
Dan kisahnya tetap menyimpan misteri. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di